Ya, salah satu rangkaian pernikahan yang tidak dilewatkan oleh pasangan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution adalah foto pre-wedding.
Ya, kalau kita lihat kemesraannya itu luar biasa ya.
Lalu seperti apa kemesraan keduanya dalam foto prewedding ini?
Kami punya informasinya untuk Anda.
Momen-momen bahagia Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution diabadikan beberapa minggu sebelum hari pernikahan mereka.
Beberapa tempat dipilih untuk melakukan foto pre-wedding seperti Candi Borobudur, situs Warung Boto di Yogyakarta, hingga Nusa Penida Bali.
Selain itu, beberapa latar lain juga dipilih, seperti taman yang telah disetting hingga di dalam ruangan.
Mereka juga memanfaatkan kain batik sebagai latar foto prewedding.
Tak hanya menggunakan batik saat berfoto, Kahiyang dan Bobby juga berbalut kain ulos dari Sumatera Utara.
Di samping kebaya dan kain, keduanya juga menggunakan pakaian casual di beberapa foto.
Momen prewedding mereka diabadikan oleh tim dari All Season Photography.
Tim ini juga yang nantinya akan mengabadikan seluruh rangkaian pernikahan Kahiyang dan Bobby pada 8 November mendatang.

Karena kan di hari H juga dengan all season juga ya. Iya benar. Sekarang lagi sibuk, kita lagi preparation buat ini.
Jadi kita lebih banyak untuk PP ke Solo.
Ada beberapa gladi bersih.
Yang kita harus ikutin di sana.
Kenapa sih Mas harus lebih bersih, Mas?
Kayak ribet banget.
Oh, ribet banget ya.
Kangen acaranya kayaknya banyak banget ya, Mas, ya.
Iya ya benar, soalnya.
Prosesinya lumayan banyak dan banyak.
Banyak melibatkan banyak orang.
Perlu banyak gladi bersih juga di sana.
Jadi total timnya berapa orang?
Total kita ada kemarin bertujuh.
Jadi kayak ada lima fotografer.
Satu makeup artist.
Keren banget, siap. Nanti kita juga.
Mau tanya-tanya nih soal prewedding ya.
Karena prewedding itu jujur.
Bagus banget, Mas, untuk video.
Dan juga untuk fotonya kita mau tahu.
Kalau dari sisi fotografer tuh Kahiyang sama
Bobby kayak gimana orangnya ya nanti ya. Merepotkan.
Apa enggak gitu ya. Oh, requestnya banyak apa enggak?
Lagi pembicaraan kita selepas jeda.
Berikut ini. Ya, tetap bersama kami di Good Morning.
Ya, terima kasih Anda masih.
Bersama Good Morning dan masih bersama.
Kita ada Mas Rio Yapari dan juga.
Yang ada di Surabaya, Jawa Timur.
Nah, Mas Gary, kita
Lanjutkan perbincangan lagi ya. Kalau kita
Tadi ngobrol soal ada nggak sih?
Sebenarnya kendala-kendala yang ditemui?
Ketika melakukan.
Pemotretan dan juga pembikin video prewed.
Kemarin itu sebenarnya aman.
Sih lancar-lancar aja semua. Jadi.
Kendala-kendala yang mungkin terjadi tuh.
Waktu kita ke Borobudur.
Waktu perjalanan ke Borobudur.
Karena kan kita dari Surabaya langsung ke
Rush banget untuk ngejar sunset.
Jadi waktu itu.
Waktu aja sih, kendala waktu aja.
Lebih ke sana ya.
Tapi kalau kita lihat ya, ini kan banyak lokasi.
Udah gitu kalau kita lihat juga ada.
Foto yang kita dapatkan ada foto.
Kahiyang di atas gajah.
Ada gak momen-momen yang sampai saat ini
Juga nggak dilupain karena kan itu.
Susah pasti ya naik ke atas gajah.
Seperti ini, lihat pakai batik lagi.
Gimana tuh, Mas?
Kalau pas waktu pas persiapan kita.
Untuk foto gajah itu sebelumnya.
Kita survei dulu supaya kita.
Bener-bener waktu pas pemotretan itu.
Timingnya tuh tepat.
Dan kita waktu itu maunya itu konsepnya.
Pas ada gajahnya itu timingnya.
Pas lagi sunset.
Kalau kesulitan waktu pas naikin Mbak Ayang.
Gitu ke gajahnya sih.
Nggak terlalu susah sih, soalnya gajahnya.
Sebelum Mbak Ayang naik ke
Atas gajahnya kita kasih makan dulu.
Jadi biar dia nggak terlalu.
Galak gitu gajahnya, jadi kita di.
Dikasih makan dulu, terus.
Ini konsepnya yang minta Mbak Kahiyang sendiri?
Ya selama ini sih oke sih semuanya.
Kalau gajahnya memang.
Kita tawarin ke Mbak Kayang.
Kita mau paduin antara
Gajah ini dengan.
Borobudur kok kayaknya bagus ya gitu.
Dan waktu itu Mbak Ayang juga.
Mas, untuk pembuatan konsep.
Perencanaan dan sampai akhirnya jadi.
Itu butuh waktu berapa lama sih, Mas?
Untuk prosesnya ya. Jadi.
Dari Agustus kita udah bahas.
Untuk konsepnya. Jadi memang.
Persiapannya ada beberapa step, jadi kita
Bahas lokasi, kita atur waktu.
Yang akan dipakai, terus juga.
Kita akan bahas time schedule-nya.
Dari satu lokasi ke lokasi lain.
Berapa lama, fotonya berapa lama.
Dari Agustus sampai pemotretan itu.
Dari Agustus kita.
Berbulan berarti ya. Nah, kalau bicara soal
Kepribadiannya Mbak Kahiyang sama
Mas Bobby. Kalau kita tahu kan Kahiyang.
Orangnya sederhana, sama lah Mas Bobby juga.
Kalau dari Mas Rio.
Dan juga Mas Gery bekerja sama dengan mereka.
Mereka tuh tipe yang kayak gimana sih?
Mungkin Rio dulu. Oke, kalau
Yang pertama saya dapetin mereka benar-benar.
Humble banget sih. Jadi.
Waktu pas pemotretan itu juga.
Nggak seperti kayak
Seperti klien biasa aja pada waktu pas.
Pemotretan karena mereka.
Relax banget sih.
Banget. Jadi pas pemotretan juga nggak ada kendala.
Karena dia anak presiden.
Kayak gitu-gitu nggak ada.
Kalau buat saya pribadi,
Mas Bobby seru sekali. Jadi kayak
Ada pengalaman yang
Berkesan buat saya kayak misalkan.
Makan lesehan di Jogja.
Les yang di tepi sawah, terus.
Ketika break foto Mbak Ayang.
Hal simpel, cuman Mbak Yang pernah nanya begini.
Mas mau makan apa? Nah,
Itu ucapan itu keluar dari mulut.
Anak presiden buat saya itu.
Berkesan banget sih, spesial.
Ini kan selain menggunakan pakaian batik.
Juga ada pakaian-pakaian ulos nih Mas gitu.
Nah, untuk ulos dan batik-batik ini.
Sendiri ditentukan oleh Mbak Iyang.
Dan juga Mas Bobi atau sebenarnya.
Sempat ada konsultasi juga.
Untuk konsep mengenai
Outfit yang akan dipakai itu memang.
Sudah ditentukan oleh Mbak Kahiyang.
Tapi Mbak Kayang informasikan.
Ke kita bahwa warnanya akan seperti apa.
Modelnya kurang lebih seperti apa supaya kita
Fotonya. Jadi memang konsep dari Mbak Kayang.
Pribadi mengangkat keindahan Nusantara.
Kebetulan Mbak Kahiyang dari Jawa.
Mas Bobi dari Tapanuli Selatan.
Nah, selama menentukan
Konsep sampai nanti di hari kan pasti.
Juga ada konsep ya yang sangat-sangat diminta.
Ada obrolan khusus gak sih?
Dengan keluarga besar misalkan.
Dengan Pak Jokowi atau mungkin Ibu Iriana.
Nggak terlalu spesifik sih. Jadi.
Mbak Kayang cuman pengen.
Saya pengen yang lebih spesifik, dia pengen.
Sama dia pengen.
Ada konsep Jawanya aja ya, lebih ke.
Nusantara aja. Dan kita
Kita akhirnya kita setelah kita
Diskusi sama Mbak Ayang, akhirnya.
Kita memilih untuk ngambil di
Lokasi Jogja karena kita lebih ngerti.
Banyak spot-spot untuk foto.
Di lokasi Jogja gitu aja sih. Nah.
Intinya tuh nggak ribet lah ya.
Sampai keluarga besar juga nggak ada yang.
Ribet ya, biasanya kan banyak drama tuh, Mas.
Kalau mau nyusun pernikahan tuh, wah curhat.
Sama sekali enggak sih.
Kelihatannya dari mereka juga sudah mandiri.
Juga sih. Untuk nentuin.
Foto dan konsepnya. Aha, termasuk.
Di hari H juga nih Mas, nanti di acara pernikahan.
Dan juga resepsi nanti misalnya.
Sebelah sini, saya nggak mau diambil dari angle sebelah.
Sini gitu ada request request kayak gitu nggak?
Nggak ada.
Nggak ada kayak Mbak Ayang bilang seperti itu.
Nggak ada sih. Sebenarnya udah kayaknya.
Udah cocok, udah percaya.
Oke. Oh, jadi memang kesimpulannya.
Semua berjalan dengan lancar, mudah-mudahan.
Nanti juga di hari H semuanya lancar ya.
Terakhir nih, ini kan.
Di hari H banyak banget tamunya tuh, Mas.
Kalau kita tahu ya, foto sama video itu menjadi
Momen ataupun hal yang paling penting.
Untuk bisa mengabadikan segala macam.
Momen itu. Tantangannya terakhir, Mas.
Itu apa ya untuk hari H nanti?
Yang patut kita nantikan, patut kita juga.
Oke, hari H nanti pasti.
Seru karena semua.
Masyarakat Indonesia udah berharap.
Kan untuk melihat pernikahan.
Yang dari kita adalah kemarin kita udah sempat.
Meeting tim bahwa kita akan bahas.
Fotografer siapa yang akan
Handle prosesi apa, jadi kita udah plot-plot.
Kita udah setting untuk lighting, kita udah.
Setting untuk spotnya.
Harapannya adalah semoga semua.
Lancar. Nah, tantangannya cuman gimana cara
Foto dan video nanti itu sesegera mungkin.
Supaya dapat dinikmati oleh masyarakat Indonesia.
Oke, baik, terima kasih.
Mas Rio Yapari dan juga Mas Gary Evans.
Semoga sukses di acara hari H nanti.
Dengan hasilnya juga cukup memuaskan.
Buat ditonton juga buat disaksikan.
Dan disebarluaskan di sejumlah media sosial.